Wali Kota Depok yang juga calon petahana pemilihan Wali Kota Depok Muhammad Idris.
Dikabarkan positif COVID-19 usai menjalani debat perdana pilkada di stasiun TV swasta.
Kini Idris menjalani perawatan di RSUD Depok.
Wali Kota Depok Muhammad Idris mengeluh tidak enak badan pada Selasa 24 November.
Usai menjalani debat perdana Pilkada pada Minggu 22 November.
Idris pun berinisiatif melakukan rapid test pada hari Selasa dengan hasil tes reaktif.
Ia kemudian melakukan swab test dan dinyatakan positif COVID-19.
Ia menjalani perawatan di RSUD Kota Depok dengan sejumlah keluhan.
Di antaranya sakit pada bagian lambung dan tensi yang tinggi.
Kini kondisi Muhammad Idris dikabarkan membaik.
Sementara 20 orang lainnya yang juga menghadiri debat pilkada juga menjalani swab test.
Dan hasilnya dilaporkan negatif, termasuk pasangan calonnya Imam Budi Hartono.
Sekarang ini memang Pak Idris terkonfirmasi positif COVID-19.
Dan kabar terakhir, alhamdulillah kondisi kesehatan beliau.
Dalam keadaan sehat walafiat dan sangat stabil.
Hanya keluhan pada lambung dan tensinya masih tinggi.
Oleh karenanya beliau sedang dikarantina di Rumah Sakit Umum Daerah.
Dan berharap kepada seluruh warga Kota Depok untuk bisa mendoakan Pak Idris.
agar bisa segera sembuh dan beraktivitas kembali.